Anda mungkin atau pasti tidak asing lagi dengan makanan Italia, yaitu pizza.
Tapi bagaimana kalau saya sebutkan pizza dengan menggunakan huruf F?
Nah, Pizza Hut ramai menjadi pemberitaan di media usai sidang keempat Basuki Cahayapurnama pada hari Selasa kemarin.
Ya, ini plesetan Pizza Hut berawal dari berita acara pemeriksaan salah seorang saksi kemarin, yaitu Novel Haidir Hasan Bamukmin.
Dalam BAP tertera Sekjen FPI DKI Jakarta tersebut pernah bekerja di Pizza Hut pada 1992 sampai 1995 katanya.
Pizza Hut yang dimaksud Novel ini merujuk pada restoran pizza asal Amerika Serikat dan gerainya tersebar di Indonesia.
Novel bekerja di Pizza Hut Bendungan Hilir Jakarta, bukan Pizza Hut ya.
Pizza Hut langsung melejit menjadi topik populer, bahkan tiga topik populer.
Teratas di Indonesia dan tentu tidak ketinggalan yang berkomentar adalah Ahok.
Ada lagi satu saksi yang mungkin malu karena kerja di Pizza Hut.
Pizza Hut punya orang Amerika.
Lalu dia sengaja di berita acara tulisannya itu Pizza Hut, jadi beda.
Jadi tulisan Pizza Hut-nya itu dia sengaja ubah.
Ini saya kasih lihat ya, dia kerja di Pizza Hut ya, dia rubah.
Saya pun sampai ketawa, ditanyain di akhir dia ngaku.
Dia nggak perhatikan katanya, padahal semua kan mesti tanda tangan ya.
Kasih lihat dulu ya.
Tahun 92 sampai 95 bekerja di Pizza Hut.
Ini saksi atas nama Habib Novel.
Biasanya ketika sebuah topik atau isu kemudian menjadi viral.
Ini langsung muncul meme-meme yang berkaitan dengan topik tersebut.
Dan juga plesetan-plesetan yang biasanya mengundang tawa dari netizen.
Saya ajak Anda, ini adalah beberapa meme yang beredar terkait dengan hashtag atau tagar Pizza Hut.
Yang kurang lebih satu hari belakangan ini menjadi topik populer.
Oke, kita lihat ini dia yang pertama.
Ini adalah box dari Pizza Hut.
Ini biasanya mungkin box ini Anda terima ketika Anda memesan delivery order makanan pizza tersebut.
Namun ini sayang yang tertulis.
Bukan pizza, melainkan pizza dengan huruf F dan juga ada lambang atau cap begitu dari Majelis Ulama Indonesia.
Dan juga ada tulisan halal di atasnya.
Kemudian berikutnya, next day kita lihat.
Oke, ini adalah salah satu gerai dari Pizza Hut yang sebenarnya kemudian lalu diganti.
Dirubah begitu dengan tulisan Pizza Hut dan di bawahnya ini ada tulisan Halalan Toiban.
Yang juga tidak kalah lucu adalah gerobak Pizza Hut.
Ini tiba-tiba muncul dari makanan tradisional begitu ya.
Mungkin kalau kita tahu Pizza Hut, so, saya jadi ketukar-ketukar nih Pizza Hut dengan Pizza Hut.
Pizza Hut ini merupakan salah satu franchise dari Amerika, begitu banyak sekali gerainya di Indonesia.
Kemudian ini jadi berubah jadi makanan asli Indonesia karena namanya kemudian Pizza Hut.
Oke, ini adalah beberapa pengemudi.
Pengemudi atau supir dari ojek online.
Ada tiga supir pengemudi atau ojek online begitu yang katanya yang satu bilang.
Udah muterin Jakarta, yang tengahnya jawab, terus kenapa bro?
Dan yang terakhir langsung bilang nggak ketemu bro, restoran Pizza Hut gitu.
Karena udah muter-muter kok nggak ada yang nemu Pizza Hut.
Mungkin itu saksi Pak Novel mungkin bisa menjelaskan di mana Pizza Hut.